Breaking News Kompas TV kembali hadir untuk Anda.
Saudara, arus mudik di jalur Pantura.
Tepatnya di Cikarang Barat, Bekasi, Jawa Barat.
Terpantau padat pada Sabtu malam.
Kemacetan diperparah dengan banyaknya pengendara yang melawan arus.
Petugas kepolisian yang diterjunkan.
Terus mencoba menghalau para pengendara motor yang melawan arah.
Selain memperparah kepadatan arus kendaraan,
Para pelanggar ini juga berpotensi menyebabkan kecelakaan.
Meskipun telah melihat petugas kepolisian,
Para pelanggar terus berdatangan.
Kepadatan kendaraan pemudik terjadi di jalur arteri Cikarang Barat.
Meningkatnya volume kendaraan pemudik terjadi.
Karena adanya pertemuan dua arus lalu lintas.
Dari jalur Kalimalang dengan arus lalu lintas.
Jalur arteri Pantura Cikarang Barat.
Ada putar arah atau gimana? Ya biasa kalau arus mudik kan begini, ada yang lawan arah, ada yang arus balik gitu kan, terbalik.
Tapi di sini banyak juga yang lawan arah ya.